Semoga Elsa makin dewasa.
Seharusnya Keisha lah yang menyambut gue.
Memeluk gue di pintu keluar dan teriak memanggil gue mama.
Dan meluapkan kebahagiaan yang gue harapkan.
Sejak dulu sampai rasanya gak mau melepaskannya dari pelukan gue.
Tapi bukan Keisha yang ada di depan gue saat ini.
Tapi Reina malah bersama Nino.
Bahkan sama Mbak Andin di sini.
Apa ini semua nggak salah?
Terima kasih banyak atas bantuan di kasus saya ini ya.
Sama-sama, Ibu Elsa.
Sudah menjadi tugas saya sebagai pengacara Anda.
Untuk bisa menyelesaikan semua keinginan klien.
Dan ini juga pasti karena kerjasama dari.
Bapak sipir dan ya, Ibu Elsa sendiri.
Yang sudah mau kooperatif.
Untuk bisa menyelesaikan hukuman dari Ibu Elsa.
Begitu ya, Pak ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Akhirnya saya bisa bebas sekarang.
Selamat buat kamu, Elsa.
Semoga ke depannya kamu lebih baik.
Kalau sudah tidak ada lagi, kami boleh pamit, Pak.
Sudah siap untuk keluar ya?
Ya, ini harinya saya tunggu.
Bapak, terima kasih banyak.
Terima kasih, Bu Elsa.
Terima kasih banyak ya. Siap.
Bu, terima kasih banyak ya.
Semoga ke depannya kamu lebih baik ya.
Sekali lagi selamat.
Akhirnya hamba akan menghirup.
Kembali udara bebas.
Udara yang hamba rindukan selama beberapa tahun ini.
Semua akan kembali seperti sebelum hamba di sini.
Gak sabar buat ketemu sama.
Dari Ibu Elsa.
Keluar di hari.
Yang sudah dinanti-nantikan selama.
Ya memang saya menunggu hari ini ya.
Persiapkan diri Ibu Elsa dan.
Silahkan Ibu Elsa keluar.
Ya pastinya, Pak.
Karena ini merupakan kemenangan Bapak juga kan?
Kamu tidak usah membawa tas saya.
Kamu bawa aja ini suratnya.
Ya Allah, terima kasih.
Hamba bisa merasakan dunia luar lagi.
Wah, selamat ya.
Alhamdulillah kamu udah keluar.
Mama senang sekali.
Iya, Ma, akhirnya.
Papa senang banget akhirnya kamu bisa bebas.
Ini kenapa Mbak Andin dan Rena pakai ikut jemput gue sih?
Mau sok perhatian atau gimana?
Atau Mbak Andin mau pamer sama gue kalau dia masih punya Rena?
Ya Allah, semoga semuanya baik-baik aja.
Ya Allah, semoga mereka nggak kembali bermusuhan ya Allah.
Seharusnya Keisha lah yang menyambut gue.
Memeluk gue di pintu keluar dan teriak memanggil gue mama.
Dan meluapkan kebahagiaan yang gue harapkan.
Sejak dulu sampai rasanya gak mau melepaskannya dari pelukan gue.
Tapi bukan Keisha yang ada di depan gue saat ini.
Tapi Reina malah bersama Nino.
Bahkan sama Mbak Andin di sini.
Apa ini semua nggak salah?
Tante Frozen gimana kabarnya?
Hari yang kamu dan kita semua tunggu-tunggu akhirnya datang juga.
Selamat datang kembali ya sayang ya.
Kita semua bersyukur.
Kita semua di sini hadir untuk kamu.
Mbak senang kamu udah bisa keluar. Selamat. Lo kenapa?
sekali lagi gue tanya mbak
Mbak. Kenapa nggak bisa jagain anak gue dengan baik?
Kamu masih mau ungkit masalah ini?
Mbak juga udah berusaha semaksimal mungkin kok untuk menjaga anak kamu.
Mbak mencoba untuk melindungi dia.
Tapi namanya takdir mau gimana?
Ma datang ke sini bukan ngebahas masalah ini ya, Sa.
Mbak datang ke sini karena Mbak pengen lihat kamu.
Karena kamu sekarang udah bebas.
Ya.
Oh ya, saya nih ada surat.
Dari Mama Rosa buat kamu.
Om Baik mau pergi sama Tante Frozen dulu ya.
Makasih udah mau ketemu sama Om Baik.

om baik senang
mbak nante siap siap berubah sekarang